Bisa marah kalau ibu nggak mau makan. Bibi, sebentar. Kenapa, Mama? Kenapa, Ma? Tadi makan, Bu, tapi cuma sedikit.
Mama gak suka sama makanannya.
Atau mau minum dulu mungkin?
Apa ada yang gak enak badannya?
Dewi, ternyata Nisa yang melakukannya.
Ngapain di kamar Cherry?
Masih dingin apa enggak?
Soalnya Om Oding tuh khawatir.
AC di kamar non Cherry udah gak dingin.
Ya udah, Cherry mau masuk dan Cherry mau main.
Bibi lupa matiin kompor, Bu.
Bibi tinggal bentar ya.
Aku harus buang tang ini di mana ya?
Pokoknya nggak ada yang boleh tahu.
Tapi buang ke mana?
Jadi memang Nisa pelakunya.
Ya Tuhan, Nisa nekat banget.
Nisa pasti niat untuk menyingkirkan Dewi.
Tapi malah aku yang kena.
Aku gak nyangka Nisa senekat ini.
Aduh, Bibi mana sih?
Aku harus pergi sebelum Nisa tahu aku ada di sini.
Thank you.
aduh kebetulan gak

Tadi aku ngomong apa? Ma, Mama ngapain? Loh, kok tidur sih? Bibi bukannya nemenin juga. Bibi! Bi! Bi! Bibi! Bu, ini.
Wi, Ibu kenapa? Iya, kita ke dalam aja ya, Bu. Iya. Oke. Alhamdulillah kita

Nungguin om dokter di rumah sakit. Aduh.